Air minum menjadi kebutuhan primer bagi manusia.
Di Indonesia, kebutuhan air minum didapatkan salah satunya dari air minum dalam kemasan.
Munculnya isu tentang bahaya mengkonsumsi air minum dalam kemasan galon.
Karena mengandung bahan bisphenol A sempat membuat masyarakat khawatir.
Lalu bagaimana pendapat para pakar mengenai isu ini?
Air minum menjadi kebutuhan primer bagi manusia.
Kementerian Kesehatan menyatakan konsumsi air putih yang disarankan sekitar 8 gelas berukuran 230 ml per hari.
Atau hampir setara dengan 2 liter.
Air minum dalam kemasan guna ulang menjadi salah satu pilihan masyarakat.
Untuk memenuhi kebutuhan air minum setiap hari.
Sempat muncul isu bahwa air minum dalam kemasan galon yang menggunakan bahan plastik jenis polikarbonat.
Berbahaya bagi manusia.
Hal tersebut karena polikarbonat mengandung bahan bisphenol A atau BPA.
Yang dapat bermigrasi ke tubuh manusia jika terpapar panas matahari.
Menanggapi hal tersebut, dokter spesialis obstetri dan ginekologi,
Sekaligus Ketua Pokja Infeksi Saluran Reproduksi, Pengurus Pusat POGI.
Muhammad Alamsyah menyatakan.
Hingga saat ini belum ada laporan kasus gangguan kesehatan pada ibu hamil maupun kepada janin.
Yang berkaitan dengan konsumsi air minum dalam kemasan.
Guna ulang atau galon berbahan polikarbonat.
Hal ini juga sejalan dengan penelitian pakar yang menyebut tingkat migrasi BPA dalam kemasan galon sangat kecil.
Jadi sampai saat ini ya bisphenol yang kita temukan di dalam galon air migrasinya itu sangat rendah sekali.
Jadi masih dalam batas ambang aman, baik itu yang sudah dikeluarkan oleh BP POM maupun oleh WHO.
Jadi baik itu data-data yang kita temukan bahwa 1000 kali lebih aman lah.
Jadi tidak melewati batas ambang, jadi jangan khawatir untuk mengkonsumsi air dari galon.
Sementara itu, Ketua Yayasan Kanker Indonesia Aru Wisaksono
Juga menyatakan bahwa hingga saat ini bahan bisphenol A yang terdapat dalam kemasan plastik polikarbonat.
Tidak terbukti menyebabkan kanker.
Untuk itu, masyarakat tidak perlu panik dan takut untuk mengkonsumsi air minum dari kemasan galon.
Seorang sih tidak perlu khawatir karena data sekarang kalau BPA yang ada di plastik gelas.
Itu buktinya amat sangat lemah.
Jadi kalau untuk kanker ya, kita bicara kanker, masyarakat belum perlu khawatir.
Atau tidak perlu khawatir saat ini.
Nanti hanya menimbulkan kepanikan dan sebagainya. Tentunya unsur-unsur lain akan berperan dalam pembentukan kanker.
Tapi BPA bukan salah satunya.
Yang ada hanya percobaan pada tikus, di mana tikusnya benar-benar diberi makan BPA.
Nah, itu kan sesuatu yang agak ekstrim.
Semua penelitian awal tuh mulainya dalam negeri.
Gitu. Tapi belum ada atau tidak ada malah bahwa BPA itu dari botol galon atau botol plastik itu dapat menyebabkan kanker.
Pencegahan kanker utamanya dilakukan dengan gaya hidup sehat, seperti olahraga, makan makanan bergizi, serta cukup minum air putih.